Urusan orang tua.
Makan duluan yuk.
Sama Mina, Akang jahat. Jahat kenapa? Mina mau Akang jujur.
Iya, Akang selalu jujur sama Mama.
Selvi anaknya siapa? Anaknya.
Memangnya ada apa lagi dengan Selvi?
Ndri, nanti kalau kakak udah rekaman, kakak bikinin lo lagu, Ndri. Iya, nanti. Nantikan saja dalam mimpimu.
Suatu saat lo bakal minta tanda tangan kakak. Terus lo jualin deh tuh ke temen-temen lo. Hati-hati loh.
Lama-lama kakak bisa stres. Makanya Kak Andri kerja marketing. Siap.
Suatu saat dia akan jual kaos gambar kakak.
Kakak tahu lagu Queen yang Bohemian Rhapsody?
Akang jujur sama Mina.
Selvi anaknya siapa?
Ketuker di rumah sakit.
Akang jangan pura-pura gak tahu.
Kan Andri lebih tua dari Selvi.
Gimana bisa ketuker?
Akang selingkuh sama Nunik.
Selvi anaknya Nuni sama Akang.
Siapa yang nyebar gosip?
Indri punya lagu buat albumnya Kak Indra.
Nggak asal teriak-teriak.
Tapi teriaknya itu.
Kedalaman yang tersembunyi.
Gak ada yang tahu.
Kok ada yang tahu?
Rok itu kedalaman.
Oke itu artinya cadas.
Kalau mau nyari perhatian ke Andri mah.
Lo bikin aja kesalahan.
Ntar dia juga nyamber.
Ngitungin salah adeknya.
Hampir 30 tahun kita nikah.
Pernah nggak sekali aja Mama ngedapetin Akang bohong?